Keluarga salah satu murid perguruan pencak silat Pagar Nusa yang tewas setelah aksi dilindas mobil sudah ikhlas.
Namun mereka mengungkapkan tidak ada permintaan izin terhadap keluarga atas atraksi tersebut.
Minggu siang suasana duka masih menyelimuti keluarga korban Rangga Pratolo Aji.
Rangga tewas setelah melakukan atraksi di lindas mobil bak terbuka di Kabupaten Berau, Kalimantan Timur.
Korban telah dimakamkan pada Jumat lalu di kawasan Jalan Merapi RT 16 Desa Lempake, Kecamatan Samarinda Utara.
Ibu korban mengungkapkan Rangga sudah berguru dan berlatih di perguruan silat Pagar Nusa tersebut selama 3 tahun.
Menurutnya, sebelum atraksi dilindas mobil, pihak perguruan tidak meminta izin kepada keluarga.

Rangga dan empat rekannya tewas setelah melakukan atraksi di lintas mobil bak terbuka.
Atraksi itu digelar saat wisuda Angkatan 4 MTS Al-Khalil di Pondok Pesantren Berau. Istri.
David Andriawan, Samarinda.